Dari kemarin hari pertama dan sekarang hari kedua berbicara.
Rizky berpulang di usia 29 tahun karena terinfeksi COVID-19.
Sebelumnya Rizky menjalani perawatan di Rumah Sakit Al-Ihsan, Kabupaten Bandung. Terhubung ke Solanatom
Sejak Minggu 31 Januari lalu.
Ia juga telah mendapatkan plasma konvalesen pada Selasa sore.
Namun sesaat setelah transfusi, Rizky berpulang pada pukul 8 malam.
Rabu pagi, Rizky dimakamkan di TPU Cikoneng, Kabupaten Bandung diiringi keluarga.
rizky lahir di bandung lima september seribu sembilan ratus empat puluh
Sebelum memulai karirnya sebagai produser lapangan di tahun 2016,
Rizky pernah menjadi penyiar radio di kota Bandung.
Oleh rekan kerjanya sehari-hari, Rizky dikenal sebagai sahabat yang semangat bekerja.
Berkesan itu adalah.
Beliau adalah orang yang sangat mau bekerja keras.
Di mana ketika liputan bareng di Bali, dia jadi field producer saya.
Dan dia pertama kali on cam live bersama saya di Bali.
Dan beliau tidak pernah ngeluh dan tidak merasa capek kalau liputan sampai long shift.
Dan sangat dikenal pekerja keras sih, itu aja.
Almarhum yang selama gue kenal dia ya.
Gue kan beberapa kali jalan sama dia sebagai kameranya dia.
Gue ingat banget pada waktu itu.
Dia tuh orangnya tuh emang pekerja keras.
Ceria mulu lah, pokoknya nggak pernah sedih tuh orang.
Di mata gue tuh, lu seberat apa pun liputan lu, secapek apa pun.
Dari awal, dari pagi gue jalan sampai dia selesai itu nggak pernah dia namanya ngeluh, nggak pernah namanya dia yang.
Aduh capek banget. Dia tuh selalu ketawa dengan senyuman khasnya yang lebar itu, dengan suaranya yang berat.
Kesan mendalam pada sosok almarhum juga tertanam kuat di ingatan orang-orang sekitar.
Selamat jalan Muhammad Rizky Renardi.
Karya dan kerendahan hatimu akan selalu dikenang.